Motor siapa, Kang? Dipinjemin sama Pak.
Itu rumah siapa, Ceng? KUA. KUA-nya aja saya nggak kenal, apalagi kakaknya, Ceng. KUA, tuh, kantor.
Urusan agama. Uwa uwa uwa uwa. Kamu mah orang nanya, jawabnya marah-marah. Habis orang KUA dibilang.
Uwa, udah jalan. Bang, mobilnya diparkir aja nya.
Kamu mau pakai motornya? Gak usah, Pak Kamtip. Kalau kamu mau pakai motornya, nggak.
Apa-apa. Tapi ingat, jangan jauh-jauh. Muter-muter di Ciraos saja. Mau? Emangnya boleh, Pak Kamtib?
Ya udah tuh Pak Kamtip, saya nyuci motor dulu supaya bersih, supaya enak dibawanya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Kamtib. Terima kasih. Sama-sama.
Kita langsung ke rumah Mang Badrun saja, Pak Saum.
Tidak usah menunggu rombongan. Mungkin Pak Ustadz masih.
Terima kasih, Bu Dokter.
Kalau begitu kita pamit dulu ya, Pak.
Sok atuh Bu Dokter.
Makasih ya, Bu Dokter.
Udah selesai, Ceng?
Ya.
Cepet ya, Ceng.
Ya biasanya memang cepat begini, Doi.
Ah, dulu saya lama, Ceng, seharian.
Ya beda atuh, Doi.
Dulu kan waktu itu kamu bikinnya di rumah.
Di rumah emang kenapa, Ceng?
Ini kan ada pestanya makanya lama.
Nanti Idoi duduknya di depan berdua Pak Ustadznya.
Tapi jangan ajak saya ngobrol ya.
Kenapa, Pak Ustadz?
Memangnya kamu bisa bawa?
Emangnya kamu bisa nyetir mobil?
Ya terus ngapain duduk di belakang setir?
Pak Ustadz Kemet nyuruh saya naik, Ceng.
Ke tengah mana, Ceng?
Duduknya geser ke tengah.
Enak ya duduk di depan kelihatan semuanya.
Enakan naik dari sebelah kanan, Pak Ustadz, lebih cepat.
Jangan pegang-pegang itu. Bukan mainan.
Enakan duduk di depan ya.
Nyampenya duluan, kan di depan.
Kan turunnya bareng.
Nah begitu, itu namanya pinter.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Semua udah naik.
Eh, belum, belum, Kang.
Di dalam gedung masih banyak orangnya.
Doi, itu orang lain, Doi.
Jangan dipegang, ini bukan mainan.
Pindah ke belakang.
Nggak nyampe-nyampe ini urusan.
Doi, kan ada pintu, Doi.
Aduh, ampun, Doi.
Ya kalau saya turun di situ ada Pak Ustadz.
Gak enak, Ceng.
Elsa.
apa beri apa
Apa beli apa?
Motor siapa, Kang?
Dipinjemin sama Pak Kamtib.
Komandan memang hebat.
Saya jalan dulu ya.
Sudah, Pak Kamtip, terima kasih.
Sekarang kamu pulang, ganti baju yang bagus.
Buat apa, Pak Kamtip?
Kondangan ke Maeros.
Ya udah tuh Pak Kamtip, saya pulang dulu.
Ternyata mudah mengobati.
Korban radiasi uranium.
Apalagi rencana konspirasi global selanjutnya.
Jangan masuk. Ruangan ini penuh dengan radiasi.
Nanti kamu terkontaminasi.
Cepat keluar, segera mandi pakai sabun antiseptik. Siap 01 Komandan. Assalamualaikum.
Thank you.